Mau pergi ke Arab nggak?
Iya, mau pergi gua.
Kalau nggak mau pakai ginian, jangan pergi ke Arab.
Enak aja, pakai aja sendiri buat Babe.
Gue udah capek-capek bikin.
Ah, Babe yang bikin tuh. Ah. Lo mau gua? Lo mau gua?
eh eh apa
hei eh apa
Ane lagi minum kelapa.
Eh, Bahlul.
Suruh latihan mulu.
Kita rame-rame bisa main fus kalau latihan mulu.
Ajajan tidak suka kau begini caranya gitu.
Masa di sini Wan Bahlul bersenang-senang dengan emak.
Sementara kita di sana lagi panas-panasan.
Masya Allah, kalian tuh harus sabar.
Ente tahu sabar nggak?
Pak Haji sabar.
Masya Allah, ente harus sabar karena ini latihan terakhir.
Aduh, berarti kita lulus dong semua nih.
Alhamdulillah, karena Bahlul itu manusia yang baik.
Gue yang salah apa lu yang salah sih?
Ah, banyak omong.
Ente nggak perlu tahu aneh orang mana.
Udah, ente semua kasih tahu sama teman-teman ente.
Yaudah dah, kalau gitu Ane pamit dulu.
Wassalamualaikum ya ahli kubur.
Waalaikumsalam. Hanya belum mati. Wajar memang. Masya Allah.
Teman-teman lagi.
Cepi, kebetulan banget nih.
Cepi, Cepi naik dulu sekarang bantuin emak nutup ini.
Cepi naik sini ya.
Nek, nek, nek. Yuk. Ya, lo.
Tapi lompat terus yang kencang.
Eh, si Cepi udah kayak kodok loncat-loncatan begitu lu.
Kesian ntar gue turun bro.
udah ngapain tapi tinggal aja tuh pak
Nih, sedengin tuh.
Kira-kira sedeng nggak nih?
Ih, apaan sih, Babe?
Ini bekal buat di Arab.
Nanti kalau mama selingkuh kan jadi kagak bisa.
Makanya pakai ginian.
Otak kalau ngeres begitu tuh.
Pakai aja sendiri.
Enak aja gue makan.
Ini pakai nih.
Mau pergi ke Arab nggak?
Iya, mau pergi gua.
Pakai ginian nih.
Kalau nggak mau pakai ginian,
Jangan pergi ke Arab.
Pakai aja sendiri buat Babe.
Gue udah capek-capek bikin.
Aku mau.
buka mau gue
Satu lagi.
Angin.
Baru.
Udah.
Rasain tuh.
Kenapa jadi gelap begini?
कोनी।
Celana besi nih kancut.
Banget kudu kayak di gua.
Mana ini? Muka gua udah ngap, udah kayak gua nih kelihatan nih. Lagian Pak Gino ngapain pakai gituan ah? Jangan pakai.
Gimana kek? Cepetan. Tatak, pelan, pelan, pelan. Pelan. Aduh, aduh, aduh. Taruh, taruh, taruh, taruh. Siapa Si Pan. Si Pan, Ipan, Ipan. Pan, Pan, sini Pan, bantuin Pan.
Siapa itu? Siapa itu? Ipan, Ipan, Ipan. Pan! Cepetan, dalam banget. Waduh, tolong Apaan sih?
Tarikin, tarikin ya, bantuin ya. Hah? Waduh. Pak Gino, Pak Gino, dah iseng banget. Udah kayak main kucing-kucingan.
Pakai ditutup matanya. Udah banyak omong banget, dibantuin, bantuin tarikin ya. Ini ada apa sih?
Ribut-ribut Tete, ya Allah, babe. Nih, babe lu. Ada aja. Jul, babe lu jadi begini, Jul. Ya ampun, keras banget begini. Dia main kucing-kucing. Udah, tarik.
Bantuin kasihan ah. Ya gimana caranya? Udah ditarik. Ah, siapa yang ditarik? Tarik aja, tarik ya. Gue ini cepetan, ngapa cepetan, ngapa cepetan. Iya. Ini pala gua. Tahan, Cang. Tahan. Tahan ya. Jangan kenceng-kenceng pala.
Yang kenceng apa? Iya, lu cerewet banget dah. Hitung, 1, 2. Waduh, keras banget sih. Itu berat.

Lu ke Once juga?
Pada ketawa ya, bukan.
Lu kekunci juga.
Biar dia rasa, syukurin.
Gue bukan temen.
Ke mana sih dah? Lama banget. Udah ngebet banget rasanya mau ke Arab. Iya.
Buat emang boleh bisul ngebet.
Kalau ngomong mesra sedikit ngapa?
Lu kan mau pergi ke Arab.
Nanti kalau lu nyampe sono.
Telepon tuh buat ini, makan kalau nelepon. Nelpon. Lu mau nggak?
Nggak ada kangen pisan sama gua lo.
Ye, kalau sempet. Gua nelpon. Biar
Biar lu pendek.
Biru bugel.
Lu kan bini gua.
Kenapa, Be?
Jangan bikin ribut. Urusin tuh.
Ilah. Tuh, Babe lo datang tuh.
Pak Demang.
Babe lo tuh.
Mau ngikut?
Mau nunjuk-nunjuk ngapa sih?
Salam sama babe lu. Pak Demang. Lupa ingatan itu si Demang.
Iya kali ya. Pak Demang, Pak Demang.
Mungkin dia lelah, letih.

Ada kabar buruk.
Maksudnya kabar buruk.
Nah, itu dia orangnya.
Dia orang ini, nih.
Sekarang kan.
Berangkat, Mak. Gua dari beduk subuh lu.
Acara ke Arabnya batal.
Jadi begini, daripada kita ke Arab jadi budaknya orang Arab.
Mending kita kerja di sini, bikin usaha di negeri sendiri.
Eh, Lul, lu tuh gimana sih?
Kan elo yang nyuruh-nyuruh kita pergi ke Arab. Katanya gajinya gede.
Tahu katanya kita kalau ke Arab kita jadi orang kaya.
Gimana sih lu ah?
Orang kaya. Kagak kesian gua lu.
Gua kerja di sini cuma nerima bacot doang lu, gede.
Pantesan dia ngomongnya udah nggak pakai bahasa Arab lagi ya.
Nggak taunya lu bener-bener deh.
Terus gimana dong kita? Gimana?
Iya, kerja di Arab emang gajinya gede.
Tapi daripada kita dengan gaji gede jadi budak orang Arab.
Mending kita bikin usaha sendiri.